Di lapangan tembak internasional FX Supramono, Bumi Marinir, Karangpilang, Surabaya, suara desing
Peluru dan ledakan menggelegar Sabtu pagi. Tak hanya senapan biasa, ada 4 BVP 2, 4 meriam.
Howitzer 105 juga unjuk gigi sebagai bentuk perform serangan dari Korps.
Marinir melawan musuh. Ledakan Bangalor torpedo beruntun pun tak terhindarkan.
Selepas ledakan, 1.474 prajurit mengambil posisi menembak pada 491 sasaran. Satu sasaran ditembak.
Oleh tiga prajurit dengan tiga sikap sekaligus, yakni berdiri, duduk, dan tiarap. Karena semua aspek.
Itu dipadukan di situ. Nah, salah satunya adalah lomba menembak dan Kormarkab, ada senapan, ada sasaran, ada
Tembak reaksi. Ini kita gelar semua. Di samping itu dalam rangka juga memotivasi anggota, kita.
Laksanakan pemecahan rekor muri tadi yang sampai saat ini tercatat.
Yang tadi sudah kita laksanakan. Ini juga upaya kita untuk ikut memeriahkan ajang.
Kreativitas, inovasi para prajurit biar berkreasi sehingga juga untuk memotivasi satuan-satuan.
Untuk selalu berkarya demi nusa dan bangsa.
Kegiatan menembak serentak oleh 1.474 prajurit ini pun
Memecahkan rekor Museum Rekor Indonesia.
Di mana kegiatan menembak ini dicatat sebagai yang terbanyak.
Dengan jumlah petembak yang telah memenuhi salah satu kriteria rekor muri.
Yaitu sebagai yang terbanyak.
Pada tahun 2007, Muri juga mencatat kegiatan sejenis.
Yang dilaksanakan oleh Satuan Kostrad itu sebanyak 800 petembak.
Oleh karenanya, rekor hari ini telah mampu memecahkan rekor sebelumnya.
Dan dicatat sebagai sebuah prestasi karya dan karsa terbaik.
Yang diciptakan oleh putra-putri Indonesia.
Dan hari ini Muri mencatatnya sebagai rekor.
Kegiatan ini merupakan salah satu rangkaian perayaan HUT Marinir.
Yang dilaksanakan sejak tanggal 4 hingga 8 Desember 2019.
Selain menembak serentak, juga terdapat lomba berburu.
Yang juga digunakan sebagai media latihan penambah ketangkasan prajurit.
Tim Liputan CNN Indonesia.